Supaya papi marah sama aku, ya kan?
Kamu pikir ini akal-akalannya Mama Adriana?
Ya bisa aja mungkin pas aku lagi nyari sama Boy.
Tapi bisa aja dia gak mau ketemu sama kita.
Atau mungkin dia malah sembunyi.
Tapi Pi percaya sama aku tuh gak bohong sama papi.
Aku emang belum ketemu sama Mama Adriana.
Aku berani sumpah. Papi lihat mata Reva.
Kamu udah membantuin aku nyari mama tiri aku.
Maaf ya, gara-gara aku kamu jadi repot harus ke sana ke sini.
Terus juga kamu malah jadi kena masalah.
Rev, makasihnya mah ntar aja, gak usah sekarang.
Yang penting kan sekarang aku bisa jalan sama kamu.
Dan kalau nggak kayak gitu kan aku nggak bisa ketemu sama kamu.
Oh iya, Rev. Kalau maaf-maafan, mendingan nanti aja pas Lebaran ya.
Kamu lihat tuh di rambut kamu, kayak ala-ala apa aja.
Ternyata Adriana benar.
Kalau Reva memanfaatkan situasi ini untuk bisa jalan sama Boy.
Yaudah Boy, kayaknya aku mau langsung masuk aja.
Kamu pulang duluan aja gak apa-apa.
Oh, ya udah. Kalau gitu aku masih mau nyari ibu tiri kamu ya.
Yaudah, makasih ya, Boy.
Makasih mulu dari tadi ya.
Ini nih Boy, Papa ini cuma mau pesen aja.
Kepikiran apa sih, Pa?
Kalau kamu itu.
Jangan memperpanjang masalah lagi.
Gak usah balas-balas dendam.
Jangan cari urusan lagi.
Kalau enggak, masalahnya nggak selesai-selesai nanti.
Udah lupain semua ya, Boy.
Kamu dari mana aja?
Ya, abis cari Mama Adriana lah, Pi.
Papi ini nanyanya aneh-aneh aja deh.
Tapi kamu tidak sedang bohong sama papi, kan?
Jadi papi mau bilang.
Kalau Reva tadi tuh gak pergi nyari Mama Adriana.
Terus kamu sudah ketemu dengan Mama Adriana?
Kamu jangan pernah bohong sama papi ya.
Tadi Mama Adriana telepon sama papi.
Dan dia bilang.
Kalau kamu sudah ketemu dengan Mama Adriana.
Biar Mama Adriana jangan pulang sekalian.
Dia bilang aku ketemu sama dia.
Aku tuh belum ketemu sama dia sama sekali, Pi.
Aku dari tadi tuh nyariin dia.
Papi kan juga tahu aku nyari dia.
Terus dari mana Mama Adriana?
Tahu.
Kalau kamu sama Boy bersamaan.
Itu artinya Mama Adriana udah ketemu dengan kalian.
Artinya Boy, Reva, dan Mama Adriana ketemu. Iya kan?
Pi, aku berani sumpah ya.
Aku tuh belum ketemu sama Mama Adriana.
Dan seandainya ketemu.
Pasti aku suruh dia langsung pulang, Pi.
Ya bisa aja ini cuma akal akalan mama Adriana.
Supaya papi marah sama aku, ya kan?
Kamu pikir ini akal-akalannya Mama Adriana?
Ya bisa aja.
Mamanya, Mama Adriana tuh ngeliat aku sama Boy.
Tapi bisa aja dia gak mau ketemu sama kita.
Atau mungkin dia malah sembunyi.
Tapi Pi percaya sama aku.
Aku emang belum ketemu sama Mama Adriana.
Aku berani sumpah.
Bukannya papi yang ngajarin sama Reva.
Supaya jangan pernah berbohong.
Biar Papi akan cari Mama Adriana selesai Papi meeting.
Yaudah Reva duluan, Pi.
Gue harus kasih tau Boy.
Gue harus kasih tau boy siapa pelaku sebenarnya.

Yang bikin masalah itu anak Black Cobra.
Yang nyerang perguruan Macan Putih itu anak-anak Black Cobra.
Oh, jadi mereka ya, Bang?
Alex udah ngakuin semuanya.
Dia udah datang ke lu gak? Udah minta maaf sama lu belum?
Enggak sih, Bang.
Ya cuman menurut aku sih masalah kayak gitu gak usah dipermasalahin, Bang.
Masalah ini belum selesai.
Ini menyangkut harga diri gue, dojo gue, dan kehormatan gue.
Karena lo tau kan, Boy?
Gue gak akan pernah nyerang dojo atau perguruan bela diri mana pun.
Ya udah, Bang.
Kalau kayak gitu terserah abang aja.
Tenang aja kayak gitu.
Emang gue mesti ngasih pelajaran sama mereka.
Ada apa ya?
Kenapa tadi nelfon ya?
Iya, gue tuh niatnya pengen ngajakin lo buat pergi nemenin gue beli buku.
Ini gue lagi di jalan nih sama Meli sama Megan.
Raya nggak bisa ikut, soalnya kan Abah DBD.
Jadi kayak Raya tuh nemenin Abah gitu di rumah sakit.
Ya, ntar tolong sampein ke Raya ya.
Aduh, sorry banget nih gue gak bisa jenguk juga ke sana.
Semoga Abah cepat sembuh ya.
Kalau bisa kita sekalian jemput lo aja mumpung kita masih di jalan.
Nah itu dia sih, gue kayaknya gak bisa deh.
Ntar kalau misalnya gue mau pergi kan gue harus minta izin.
Yang ada malah ribet.
Aduh, bete kenapa lagi sih bokap lo?
Dia bikin masalah lagi sama lo ya?
Ya gitu deh.
Jadi ceritanya itu.
Si Mahmud tuh kayaknya ngambek.
Nah, habis itu kan gue pergi nyari dong.
Gue ngajak Boy sekalian.
Kita tuh udah cari-cari ke mana-mana.
Tapi dia tuh gak ada.
Dan kita juga gak sempet ketemu sama dia.
Ternyata dia tuh ngomong ke papi.
Kalau misalnya dia udah ketemu sama gue dan Boy.
Padahal nggak sama sekali.
Dia tuh fitnah kita, tau gak sih?
Terus malahan yang lebih parah.
Kalau gue sama Boy itu malah nyuruh dia.
Jangan pernah pulang lagi.
Ketemu aja kagak, gimana mau ngomong.
Ya karena itu deh, bokap gue jadi ngambek lagi sama gue.
Ya ampun, kejam banget sih tuh orang.
Kayaknya deh ya.
Dia harus kita jadiin jus deh.
Jus buah gitu kita.

Iya, rendam aja tuh pakai sabun pembersih.
Biar otaknya sekalian bersih.
Lagian udahlah.
Ngapain juga kita emosi gara-gara dia.
Seandainya nanti ketemu sama dia di tengah jalan.
Suruh pulang ya.
Ya atau nggak terserah kalian deh gimana caranya.
Yang penting dia pulang ke rumah, oke?
Kok lu malah pengen dia balik sih?
Udah biarin aja dia diemin.
Ya lo tuh gak usah kasian-kasian lagi deh sama dia.
Dia aja tuh gak ada kasihan-kasihannya sama sekali sama lo loh.
Ya, kalau gue pribadi juga sebenarnya gue udah membodoh amat.
Tapi gue tuh gak tega ngeliat bokap.
Bokap tuh kayaknya kepikiran, jadi sedih.
Ya anggap aja gue ngelakuin ini semua supaya bokap gue bener-bener percaya.
Kalau gue juga udah berubah.
Jadi kan bokap gue bener-bener percaya.
Kalau gue tuh emang bener-bener minta tolong ke semua temen-temen.
Buat bantu nyari si mami tiri gue itu.
Ya terus kalau dia udah pulang mau lo apain? Lo sayang-sayang gitu?
Kalau lo mau ngerjain, abis itu gue mau deh bantuin lo.
Hah, iya, gue juga pengen banget tuh ngerjain nyokap tiri lo tuh.
Ya enggak lah, ngapain juga gue bersikap kayak gitu.
Gue kan harus tetap bikin papi gue percaya kalau gue udah berubah.
Lagian menurut gue kayaknya cara ini tuh ampuh banget deh.
Kayak gue bersikap baik, bersikap sopan.
Itu udah bikin mama tiri gue tuh jadi bingung cara ngadepin gue kayak gimana.
Sampai dia merasa tersudut, sampai akhirnya dia kabur nih kayaknya karena pusing.
Lo kalau emang jago acting jadi artis aja, Re.
Kan duit banyak tuh kan.
Enak. Meli mikirnya duit.
Udah ketularan Ian, biasa kebanyakan sama Ian.
Udah ah, gimana kalian mau bantuin gue atau enggak?
Ya udah gampang, ntar kita bantuin, oke?
Yaudah, makasih ya.